Pasca penemuan mayat EF, polisi akhirnya berhasil mengungkap motif pembunuhan keji ini.
Pelaku diyakini membunuh karena tidak terima korban dijodohkan.
Sebelumnya, tiga orang ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus pembunuhan ini.
Salah satunya merupakan kekasih korban.
Setelah melakukan olah tempat kejadian perkara dan pemeriksaan,
Petugas gabungan dari Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Polres Metro Tangerang dan Polsek Teluk Naga.
Menetapkan IH, RA, dan MA sebagai tersangka pembunuh EF.
Karyawati berusia 18 tahun.
Tersangka IH mengaku sebagai kekasih korban.
Pekan lalu ia menemui korban untuk melakukan perpisahan.
Karena korban akan dijodohkan oleh orang tuanya.
Tetapi korban menolak IH yang berusaha memeluknya.
Tidak terima, tersangka lalu pergi memanggil kedua temannya RA dan MA.
Mereka kembali ke mes untuk memperkosa dan menganiaya korban.
Ditolak setelah kolokium itu ditolak keluar.
Baru keluar, ketemulah dengan dua orang itu.
Diajak masuk ke dalam, ya sudah perkosa aja.
Gak akan jadi pacar kamu kok.
Kan dia udah memutuskan kontraknya.
Ya, memang.
Memang ketemu terakhir karena dia mau kawin.
Udah ditenangkan sama orang tuanya.
Seorang teman korban mengaku mengenal tersangka.
Yang bekerja di tempat yang sama dengan korban.
Satu perusahaan juga tapi.
Iya, satu perusahaan sama korban. Oh.
Kalau yang Rahmat?
Dayat, Rahmat Dayat.
Sama yang itu tadi kan, Imam.
Saat ini ketiga tersangka menjalani pemeriksaan.
Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Dodi Wahyudi, Tangerang.